Pernikahan sepasang pelajar sekolah menengah di Parepare, Sulawesi Selatan mendadak jadi perbincangan.
Setelah foto-foto pernikahan mereka tersebar di media sosial.
Mempelai pria kabarnya baru berumur 16 tahun, sementara mempelai perempuan masih 14 tahun.
Keduanya masih berstatus pelajar SMA dan SMP.
Mereka melangsungkan pernikahan secara siri pada Minggu 3 Maret di rumah mempelai perempuan di Kabupaten Sidrap.
Resepsi diadakan di rumah pengantin pria di Parepare.
Orang tua kedua mempelai mengaku terpaksa menikahkan anak-anak mereka dengan alasan keduanya sudah tidak bisa dipisahkan lagi.
Bahkan ketika dilarang, keduanya sempat kabur dari rumah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.